Sementara itu dalam sidang lanjutan hari ini, Barada Richard Eliezer atau Barada E.
Menceritakan kebiasaan pisah rumah mantan Kadiv Propam Ferdy Sambo dan istrinya Putri Candrawathi.
Hakim pun heran dengan Ferdy Sambo dan PC sering pisah rumah meski rumahnya berdekatan.
Dalam keterangannya, Baradae mengatakan Ferdy Sambo lebih sering tinggal di kediamannya di Jalan Bangka, Jakarta Selatan.
Sementara Putri Candrawati tinggal di rumah pribadi di Jalan Saguling, Duren 3, Jakarta Selatan.
Baradae menjelaskan Sambo biasanya baru ke Saguling saat akhir pekan.
Putri tinggal di rumah Saguling dengan didampingi ART, ajudan tetap PC, yakni Brigadir Yosua.
Dan satu ajudan piket yang selalu berganti-ganti.
Richard menjelaskan hanya para ajudan yang mengetahui rumah pribadi Sambo di Saguling.
Kalau memang alasannya.
Cuman karena saudara FS selalu pulang malam, kenapa nggak pulang ke Saguling?
Kenapa pulangnya ke Jalan Bangka? Siap.
Untuk alasan lainnya saya kurang tahu yang mulia.
Kan saudara kurang lebih ada sekitar 8 bulan ya.
Hampir 8 bulan saudara tinggal bersama saudara. Siap, yang.
Saudara tidak tahu, tapi memang kebiasaan seperti itu.
Memang kebiasaan seperti itu.
Berdasarkan pengamatan saudara atau diceritakan oleh ajudan yang lain?
Mengenai kebiasaan FS pisah rumah dengan saudara PC.
Itu saudara ketahui sendiri atau juga berdasarkan cerita dari yang lain?
Ketahui sendiri yang mulia, karena saya juga kan naik piket yang mulia.
Ajudan lain juga bercerita hal sama.
Tahu yang semua. Siap, yang mulia. Masuk.
Dalam sidang hari ini, Richard Eliezer juga menceritakan detik-detik kronologi pembunuhan Brigadir Yosua.
Yang ia lakukan atas perintah FS.
Eliezer menceritakan dengan kondisi marah.
Ferdy Sambo memegang kepala Yosua dan memerintahkan korban berlutut sebelum ditembak oleh Eliezer.
Saudara menembak saudara.
Masuk itu Pak Efes langsung lihat ke belakang, yang mulia.
Baru langsung pegang lehernya.
Woi, kau tembak.
Kau tembak cepat.
Cepat kamu tembak.
Itu Bang Yosua.
Sambil mundur yang mulia.
Baru saya langsung tembak.
Dia pegang senjata dulu.
Dia ke arah almarhum dia.
Ada sempat tembak.
Yang mulia ke arah almarhum.
Berapa kali saudara FS?
Saya sudah tidak ingat kalau yang berapa kali dia tembak, yang mulia.